Sebanyak 17 mobil ambulans tiba di Nusa Kambangan pada Kamis pagi.
Ambulans berisi peti jenazah yang disiapkan untuk mengangkut para terpidana mati.
Sementara tiga lainnya digunakan sebagai cadangan.
Dengan pengawalan ketat dari kepolisian,
Satu persatu mobil ambulans ini tiba di dermaga penyeberangan Wijayapura Cilacap.
Sempat terparkir di halaman Mapolres Cilacap.
Mobil ambulans ini akhirnya dikirim ke Nusa Kambangan.
Ambulans diangkut dengan 3 kali penyeberangan menuju Nusa Kambangan.
Mobil ambulans ini dipinjam dari beberapa puskesmas yang ada di Cilacap.